Aku bunuh Kian Santang atau mengejar orang itu.
Aku tidak boleh kehilangan.
Apa yang kau lakukan? Orang itu bukan.
Orang sembarangan.
Aku harus membantumu.
aku harus membantu
aku harus membantu
Jah!
Sungguh luar biasa.
Tak sia-sia aku memiliki jurus ini.
Biarlah kau mati.
Dan.
Biarlah burung pemakan bangkai menghabisi ragamu.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang aku khawatirkan terjadi.
Jurus Cakra Manggilingan tingkat 1.
Telah membalikan aliran darahnya.
Aku harus segera mengobatinya.
Aku tidak akan membiarkanmu mati.
Selamat datang Gusti Ratu Kentring Manik di istal ini.
Kau jangan berulah lagi.
Aku tidak bisa di sini.
Kotoran kuda ini sangat bau.
Yunda, Yunda, aku tahu.
Pasti hatimu itu sangat lembut.
Kau pasti tidak akan tega menghukumku di tempat seperti ini, Yunda.
Itu semua pasti karena pengaruh dari Yunda Ambedkasi.
Kau pikir aku tidak tega menghukummu?
Sendika Gusti Ratu.
Antar dia untuk berganti pakaian dengan pakaian pekatik.
Kalian tidak perlu takut.
Sendika Gusti Ratu.
Jangan coba-coba menyentuhku.
Maafkan kami, Gusti Ratu.
Kami hanya melaksanakan perintah.
Bawa dia sekarang.
Siapa orang bercadar itu?
siapa yang mencadangku
Aku bunuh Kian Santang atau mengejar orang itu.
Aku tidak boleh kehilangan jejaknya.
Biar saja aku urus nanti.
Bantu.
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
Aku.
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
Aku.
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
aku akan membunuhnya
ya, ya, ya.
aku akan membunuhnya
Nyonya.
Kian Santang. Kian Santang. Nyo nyo nyo nyo nyo nyo nyo.
aku yang membunuhnya
Kian Santang. Kian Santang.
Kian Santang.
Bangun.
Kian Santang.
Jurus Surawisesa meninggalkan luka yang amat dalam.
Aku harus menyalurkan tenaga dalamku.
Untuk menolong Kian Santang.
Lukanya terlalu dalam.
Aku akan mencoba.
Aku akan mencoba kembali.
Menyalurkan seluruh tenaga dalamku.
Untuk Kian Santang.
Tenaga dalamku malah jebol.
Aku tidak bisa menolongmu.
arian kau mana
Benar, ini Raden Kian Santang.
Apa yang terjadi dengan Raden Kian Santang, Paman?
Dia habis bertarung.
Dan terkena pukulan yang amat dalam.
raden kian santang
raden kian santang
raden kian santang
raden kian santang
Aku.
Aliran darahnya semakin deras berbalik ke arah jantung.
Aku harus memperlambatnya.